Masih buntut dari kritikan Bima, di mana keluarga TikToker Bima Yudho Saputra ini memastikan dalam kondisi aman.
Keluarga Bima yang tinggal di Kecamatan Raman Utara, Kabupaten Lampung Timur mengaku telah diintimidasi melalui telepon oleh Gubernur Lampung Arinal Djunaidi.
Iya, intimidasi ini terkait kritikan Bima di akun TikToknya soal Lampung tidak maju-maju.
Ya, intimidasi ini diakui diterima orang tua Bima, Juliman, Jumat pekan lalu.
Saat itu Juliman dipanggil untuk menghadap ke rumah Wakil Bupati Lampung Timur Azwar Hadi.
Saat itulah Azwar Hadi berkomunikasi dengan Gubernur Lampung, Arinal Junaidi, melalui telepon.
Selanjutnya, Rinal berbicara dengan Juniman melalui telepon.
Dalam komunikasi tersebut, Juniman menerima intimidasi hingga cacian yang kasar dari Arinal Djunaidi.
Juniman juga diminta untuk menghentikan Bima agar tidak lagi melakukan kritik.

Gubernur Lampung Arinal Junaidi yang dikonfirmasi mengenai tuduhan intimidasi tidak bersedia menjawab.
Arinal hanya mengatakan harus ada bukti jika dirinya dinyatakan mengintimidasi.
Bahwa beliau agak sedikit emosi.
Ya, ada sedikit emosi dalam artian yang mungkin wajar ya.
Karena bagaimana Bima bicara di konten itu kan memang kalau menurut Bapak Gubernur itu sangat keras.
Jadi satu awal yang ditekankan oleh Bapak Gubernur adalah minta agar jangan Bima bikin konten lagi.
Yang menyudutkan pemerintah Provinsi Lampung.
Itu yang pertama kali diminta.